Tersangka kasus korupsi sekaligus mantan Gubernur Papua Lukas NMB menjalani sidang gugatan pra-peradilan lanjutan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Kamis.
Agenda sidang kali ini yaitu penyampaian duplik dan pemeriksaan saksi ahli.
Saya tahu Bapak yang punya.
Sebagai kuasa dari Lukas Enembe.
Menolak.
Oke, Bapak menolak. Bagaimana kalau Lukas?
Sempat terjadi perdebatan antara kuasa hukum Lukas Enembe, kuasa hukum KPK, pihak saksi ahli dan hakim.
Sebab saksi ahli hukum pidana yang dihadirkan pemohon yaitu Oce Kaligis ternyata kuasa hukum Lukas NMB.
Sehingga hakim kemudian memutuskan menolak saksi ahli itu.
Sementara itu, saksi ahli lain, Margarito Kamis, juga sempat dipertanyakan oleh hakim karena statusnya sebagai dosen PNS.
Hakim dan kuasa hukum.
KPK meminta adanya surat tugas bagi saksi ahli lantaran berstatus PNS.
Namun hakim akhirnya mempersilahkan saksi ahli untuk diperiksa.
Untuk tindak pidana gratifikasi, mereka menggunakan saksi-saksi di tindak pidana penyalahgunaan APBD.
Untuk perpanjangan penahanan yang mereka gunakan penetapan dari pengadilan yang salah.
Yang ketiga, perpanjangan terakhir, suratnya tidak bisa dibuka, apakah itu dari
Pengadilan atau tidak.